Kepolisian Daerah Jawa Barat akhirnya merilis hasil otopsi kematian mantan istri komedian Sule, Lina Jubaedah.
Dari hasil otopsi polisi, tidak ada tanda-tanda kekerasan dan zat beracun pada jasad Lina Jubaedah.
Teka-teki penyebab kematian mantan istri komedian Sule telah mencapai titik akhir.
Polda Jawa Barat akhirnya mengungkap penyebab kematian sebenarnya dari Lina Zubaidah.
Yang juga merupakan ibu dari penyanyi Rizky Febian.
Pengumuman autopsi ini juga disaksikan langsung oleh suami almarhum Lina, Teddy Pardiana.
Beserta anak hasil pernikahannya bersama Lina yang kini masih bayi.
Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Pol Saptono Erlangga mengungkapkan.
Dari hasil visum tim dokter forensik Polda Jabar, tidak ditemukan tanda-tanda kekerasan dalam kematian Lina.
Polisi juga tidak menemukan adanya zat racun pada jasad Lina.
Dari hasil visum justru ditemukan fakta.
Tentang adanya riwayat penyakit seperti hipertensi, infeksi empedu,
Dan penyakit lambung kronis yang diduga menjadi penyebab utama dari kematian Lina Zubaidah.
Dapat dijelaskan bahwa kematian Saudari Lina Jubaedah.
Binti Sakim almarhum bukan karena adanya kekerasan maupun racun di dalam tubuh Saudari Lina.
Jubaidah binti Sakim.
Akan tetapi akibat penyakit.
Sebelumnya, autopsi dilakukan petugas terkait laporan Kesatuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung pada 6 Januari 2020 lalu.
Laporan dilayangkan oleh anak Lina, Rizky Febian, atas dasar kecurigaan dan temuan adanya sejumlah luka lebam di tubuh almarhum Lina.
Karenanya petugas akhirnya terpaksa membongkar makam Lina untuk melakukan proses autopsi.
Namun, berdasarkan hasil autopsi yang membantah kecurigaan tersebut,
Polisi kini secara resmi menghentikan laporan dugaan pembunuhan terhadap Lina Zubaidah. Tim Liputan CNN Indonesia.